Jakarta adalah kota nomor satu terbesar dalam hal modernisasi di Indonesia.
Tak dipungkiri, pusat kegiatan bisnis atau industri banyak yang hadir di kota ini.
Berbondong-bondong, orang datang untuk mengadu nasib.
Tak aneh jika dapat ditemui ada berbagai macam pekerjaan yang bisa dilakukan.
Untuk memenuhi kebutuhan pokok dari berbagai kalangan.
Khususnya mereka yang berada di kalangan menengah ke bawah.
Ada cara pekerjaan lain yang nggak aja.
Yang susah ya, Bang?
Maraknya informasi yang beredar belakang ini mengenai juru parkir liar.
Yang terdapat di sejumlah minimarket menjadi sorotan publik.
Kemarin, pada tanggal 3 Mei tahun 2024 Dishub DKI Jakarta
Melakukan koordinasi dengan Satpol PP.
Jakarta. Lantas seperti apa?
Parkir liar atau juru parkir sering ditemui ketika melintas di Jalan Jakarta.
Tak jarang juga, banyak dari mereka yang mangkir atau berdiam diri di lokasi tertentu.
Parkir liar yang belakangan ini menjadi perbincangan topik hangat di media sosial.
Apakah parkir liar itu menguntungkan?
Beberapa hari yang lalu, viral aksi adu mulut antara pembeli di sebuah minimarket.
Dari kejadian tersebut, mengundang respon netizen.
Ada yang tidak mempermasalahkan, namun ada juga yang tidak setuju.
Dengan hadirnya juru parkir liar tersebut.
Pada liputan kali ini, saya akan mencoba untuk mewawancarai sejumlah juru parkir.
Yang ada di beberapa minimarket wilayah Jakarta.
Mengenai penertiban yang akan dilakukan oleh Dishub DKI Jakarta.
Serta mendengar bagaimana tanggapan dari sejumlah pembeli terhadap adanya juru parkir.
Oke, sahabat Kompas TV, kali ini saya sudah berada sama salah satu juru parkir yang ada di DKI Jakarta.
Nah, jadi kemarin kan beberapa hari yang lalu Pemprov DKI Jakarta membuat peraturan.
Mengenai juru parkir liar yang ada di DKI Jakarta.
Nah, kalau misalkan Pemprov DKI Jakarta membuat larangan terhadap adanya parkir jalur liar di Jakarta.
Mas saya jujur tidak setuju karena di samping satu memang saya.
Ada posisi status saya menganggur.
Ya kalau dihapus, dan juga saya maaf, saya sudah berkeluarga, punya anak, punya istri yang harus saya beri nafkah.
Ya, saya sudah setuju sekali itu dihapus, Pak. Ya.
Karena parkir dan parkir itu buat saya itu suatu pekerjaan yang tidak hina juga sih.
Dan juga tidak melanggar hukum kali ya.
Karena peraturan ini kan mau dibuat.
Janganlah, jangan dibuat lah.
Kecuali ada parkir Pak Oga mungkin itu yang di putaran simpang untuk penertiban, bolehlah itu agak sedikit ditertibin.
Kalau saya ini kan sambil satu ini saya sebagai mata pencarian.
Selagi saya sedang tidak bekerja.
Ya, saya mohon kepada Pemprov DKI, janganlah diadakan penghapusan parkir minimarket.
Selain itu kan untuk keamanan juga dalam arti kata.
Karena saya lihat di minimarket, ya minimarket tuh nggak ada security-nya ya.
Tukang parkir itu menjadi rangkap kerjanya sebagai tukang parkir dan sebagai juru keamanan.
Baik sahabat Kompas TV, jadi hari ini saya lagi sama Mas Opik, salah satu juru parkir yang di rumah.
Nggak boleh pakai yang gratisan. Nah.
Nggak mikir masyarakat, Mas.
Pedulin masyarakat, jangan pedulin dia sendiri.
Bagaimana? Oh ini kenapa nggak belum kerja, apa begini gini ya?
Adain ya pawongan jajan.
Nah, itu susah, Mas.
Minimal kalau gini berarti ada penghasilan gitu ya?
Ya, minimal ada penghasilan tuannya lah.
Lokasi ini biasanya ngenain tarif nggak sih buat
Ada ngasih gope, ada ngasih ribu, ada ngasih 2.000 ya.
Kalau maksa juga saya medium, Mas. Iya.
Ini saya nyari duit, kagak minta apa-apa.
Nah, itu aja sih.
Udah dikasih tahu sama apa toko yang pernah minta maksa.
Ngeluarin duit 2.000 doang susah banget. Nah,
Ibu nggak mikirin lu miskin, nggak mikirin lu ini.
Karena kalau ada parkir liar di setiap Indomaret itu bukan saja mengganggu pembeli ya.
Tapi juga bagi yang punya Indomaret juga terganggu.
Karena saya lihat di Indomaret yang ada parkir liarnya itu pengaruh.
Sepi Indomaretnya, orang segan mau beli.
Tapi kalau Indomaret yang tidak ada parkirnya itu suka rame.
Dan saya pribadi juga kalau mau ke Indomaret pakai motor.
Saya kadang suka lihat kalau ada parkir jalan.
Nah, kalau yang kada pakai lele tuh enak gitu, nyaman.
Ya itu menurut saya ya. Tapi ada juga di sisi baiknya.
Apa namanya? Kalau ada parkir liar, setidak-tidaknya kendaraan.
karena ada yang jagain itu aja sih menurut saya yang ada sisi di rijal juga ada sisi baiknya
Itu aja sih menurut saya ya, ada sisi ininya juga ada sisi baiknya. Menurut saya sendiri sih kurang.
Membantu aja ya, karena parkir di Indomaret itu kayak kurang membantu dia. Paling cuma kayak narik juga enggak gitu loh.
Sedikit informasi, kalau sebenarnya minimarket yang terdapat lahan kosong untuk tempat parkir.
Pembeli tidak harus memberikan uang tambahan untuk biaya parkir tersebut.
Hal ini karena minimarket sudah memiliki izin dan sudah mendaftar retribusi parkir kepada Pemprov DKI.
Seperti itulah keadaan di lapangan terhadap persoalan adanya juru parkir liar di sejumlah minimarket yang ada.
Khususnya di DKI Jakarta.
Meskipun sejumlah minimarket telah memasang spanduk bertuliskan parkir gratis,
Namun tetap saja, tak jarang terdapat juru parkir liar yang berjaga.